Berani, masih bohong, masih berani memaksa ke saya. Cukup, cukup, Pak. Iya. Cukup, jangan siksa.
ibu ngapain dia gitu

ibu udah kehilangan ayah kamu
ibu nggak mau kehilangan kamu nak
Berani? Hah? Hah? Masih berani?
Dasar pembohong! Astagfirullahaladzim. Amira! Dasar pembohong kamu!
Aku aja. Hah?
Ke saya. Cukup, cukup, Pak. Cukup, jangan siksa anak saya. Saya mohon, Pak, saya. Jangan pakai saya.
Ibu, ibu.
Ibu berdiri, Ibu.
Amira, nggak apa-apa Amira. Ibu nggak mau kalau kamu disiksa. Pak, saya mohon maaf, Pak. Saya mohon maaf.
untuk musim panas dari inje kaki
Ibu ngapain kayak gitu? Kita nggak boleh ngerendahin.
Diri kita di depan orang kayak gitu.
Ibu udah kehilangan ayah.
Saya agak sedikit canggung aja.
Menyebut nama kamu dengan
k lamb incluso tunggu sisima belanya
itu kem reckon terlebih cables segala batas
Tidak saya tahu nama saya sendiri. Oke.

Memberikan nama ayahnya pada orang ini. Sorry, Mbak, pakai tangan kiri. Itu kan makanan aku. Udah tahu.
Udah tahu tangannya lagi sakit. Kok mesennya yang repot-repot sih? Minta dipotongin dulu dong telurnya.
Duduk. Aku nggak setuju, aku nggak bisa. Reski.
Jangan-jangan dia curiga kalau gue baik ini gara-gara gue yang nyebabin dia kecelakaan.
Apa sikap gue yang nyoba untuk tanggung jawab ini berlebihan ya?
Nggak usah, aku aja sini sini. Udah.
Kamu tuh kenapa sih?
Kayaknya dari villa kemarin kelakuan kamu tuh berubah banget ya.
Atau jangan-jangan kamu punya saudara kembar ya?
Jadi cowok yang sombong.
Dan galak kemarin itu saudara kamu?
Orang tua kita kan punya hubungan bisnis yang baik.
Ya nggak bagus dong kalau anaknya hubungannya nggak baik.
Kalau gitu aku minta maaf ya.
Kalau sikap aku agak kasar sama kamu kemarin-kemarin.
Anggap aja ini untuk membalas sikap aku yang kasar kemarin.
Lagi pula, nggak aku masukin hati juga kok.
Aku tinggal dulu.
Sekali lagi saya minta maaf sudah mengganggu waktu istirahat Bu Leni di rumah.
Gak apa-apa, Pak Prabu. Lagi pula kan ini memang urusan mendadak.
Pokoknya Pak Prabu santai.
Ya.
Terima kasih, Bu Leni.
selamat siang pak rufri
Selamat siang, Pak Rusdi.
Bapak mau keluar?
Saya antar saja ya, Pak.
soalnya bu lenny sudah bisa
Bu Leni, soal proyek kita yang di Sukabumi.
Biar nanti anak buah saya saja yang menanganinya.
Ibu akan terima berita dari saya.
Baik kalau gitu, Pak Prabu.
Mungkin dia mau jalan-jalan.
Sebaiknya tidak perlu kupanggil.
Nanti Pak Prabu malah jadi tanya-tanya lagi.
Saya permisi dulu.
Jangan-jangan Pak Prabu kenal sama orang itu.
Kebetulan saya lupa.
Ada satu berkas yang harus ditandatangani oleh Pak Prabu.
Dan kebetulan saya taruh di meja kerja saya.
Pak Prabu bisa turun sebentar?
Tidak bisa besok saja boleh?
Kalau saya boleh bertanya.
Mobil yang barusan keluar dari rumah ibu itu.
Di dalamnya ada siapa ya?
Ada apa, Pak Prabu?
Saya sepertinya pernah mengenal orang itu.
Orang itu sebenarnya adalah mantan suami saya.
Mantan suami itu.
Iya, benar, Pak Prabu.
Kebetulan baru-baru ini beliau mengalami kecelakaan yang cukup serius sampai kehilangan ingatannya.
Sehubungan keluarga yang udah tidak ada lagi, jadi saya bawa ke sini untuk dirawat.
Kalau begitu saya salah orang.
Nggak apa-apa kok, Pak Prabu.
Kelihatannya Pak Prabu percaya.
Kalau ternyata Pak Prabu memang betul-betul kenal sama orang itu.
Bisa jadi panjang dan rahasiaku akan terbongkar.
Pak Prabu, silakan.
Ruang kerja saya ada di sebelah sana.
Sama yang ini mau, Bu?
Tumben hari ini banyak, Bu.
Iya, ini buat orang-orang di kantor, Bu. Jadi semuanya berapa, Bu? 1, 2, 3.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.